Kementerian Pemuda dan Olahraga Kemenpora mensosialisasikan Perpres nomor 86 tahun 2020.
Tentang desain besar olahraga nasional di Kota Bandung. DBON bertujuan untuk meningkatkan
Budaya olahraga di masyarakat dan memajukan perekonomian nasional berbasis olahraga.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo menerbitkan Perpres nomor 86 tahun 2021 tentang desain besar.
Olahraga Nasional. Hal tersebut disosialisasikan oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Di Kota Bandung pada Selasa siang. Kementerian Pemuda dan Olahraga memilih Provinsi Jawa Barat.

Pembinaan dan pengembangan atlet yang baik. Sebagai contoh, Jawa Barat menjadi juara pekan.
Olahraga Nasional PON Papua 20 mengulang prestasi pada PON
DBON berfungsi menjadi pedoman bagi pemerintah baik pusat dan daerah, serta pemangku kepentingan.
Lain dalam penyelenggaraan keolahragaan nasional. Bertujuan untuk meningkatkan budaya.
Olahraga di masyarakat, meningkatkan kapasitas, sinergitas, dan produktivitas prestasi olahraga.
Nasional dan memajukan perekonomian nasional berbasis olahraga. Zainuddin menyebut cakupan
DBON antara lain olahraga rekreasi, olahraga pendidikan, olahraga prestasi, dan industri.
Olahraga atau wisata olahraga. Ini yang saya sampaikan, saya himbau kepada para pelaku.
Industri olahraga, baik itu industri barang dan industri jasa.
Ayo kita seriusi ini, karena ini potensi ekonominya luar biasa untuk industri barang. Kan kita tahu.
Sepeda dari sini, kemudian bola dan peralatan-peralatan olahraga lainnya. Cuma memang ada kelemahan kalau.
Digunakan untuk internasional, ini kita harus berjuang, berusaha untuk tersertifikasi di.
IF-nya, International Federation, sehingga dia bisa certified dan standar.
Pemerintah Provinsi Jawa Barat mengapresiasi adanya desain besar olahraga nasional ini. DBON.
Dinilai dapat membawa perubahan dan inovasi yang lebih baik bagi Jawa Barat. Sehingga.
Insan-insan olahraga di Jawa Barat bisa tahu dan juga bisa memanfaatkan dan juga bisa menyampaikan.
Kepada yang lain bahwa peluang-peluang untuk olahraga dengan payung hukum dan inovasi yang.
Terbaru kita bisa manfaatkan. Apalagi Jawa Barat.
Disampaikan sebagai penyumbang atlet terbanyak dalam event-event olahraga di tingkat nasional.
Dengan adanya DBON, diharapkan pembangunan keolahragaan nasional dapat berjalan secara efektif.
Efisien, unggul, terukur, akuntabel, sistematis, dan berkelanjutan.
Targetnya tahun 2045 nanti Indonesia dapat berada dalam peringkat 5 besar Olimpiade.
Rizka Rizlia, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.